Ini karyawan kita satu ini.
Masuk ke ruangan ini tanpa permisi.
Jangan-jangan dia mau niat jahat.
Demi Tuhan, Bu.
Saya tidak bermaksud apa-apa.
Saya datang kemari justru.
Kamu banyak alasan.
Sekarang kamu keluar.
Bapak, mulai hari ini.
Bapak sudah tidak bekerja di kantor ini lagi.
Dan saya sudah memaafkan semua kesalahan.
Jadi sekarang silahkan Bapak pergi.
Kita sekarang beraksi lagi.
Si Asih tambah parah.
Dan kemarahan dia.
Akan membuat dirinya.
Gua yang punya semuanya ini.
Ya Allah.
Itu gampang.
Ya Allah, kenapa non?
Sedikit lagi.

Anjir.
Dengar.
Nanti kalau kita ke rumah.
Mas malam-malam begini?
Lagi dong.
ya usir lagi dong
Istri gue itu gak mungkin marah.
Kalau kita pesta di rumah.
Semuanya ada di rumah gua.
Jam segini dia belum pulang.
Mau minum air dingin?
Mendapatkan suami seperti itu.
Beda sekali dengan suaminya.
Yang dulu, ya Allah.
Dan perempuan-perempuan itu.
Mama sekarang udah pulang, Mbok.
Jadi pegawai kok bego banget sih.
Gaji masuk berapa coba kalau di
Udah diam lu. Mas, ada apa, Mas?
Membantu kamu yang tolol ini.
Kerjanya nggak becus.
Aku butuh duit.
Mas, bukannya baru kemarin.
Masa aku kasih uang?
Uang yang kemarin.
Sekarang aku perlu duit.
Udah cepat, mana? Mana?
Di lemari meja Ria.
Baring di tempat tidur.
Nggak bisa ngapa-ngapain.
Mas, itu perhiasan punya Mama.
Ya berarti itu punya gue juga.
Gue kan suami lu.
Lu bego apa pura-pura bego?
Sini nomor HP-nya. Ah, bos.
Kamu itu kalau kerja yang benar dong.
Itu masih kotor tuh.
Saya kan nggak biasa nyuci mobil, Tuan.
Kerjaan saya cuma masak, Tuan.
Eh, saya kasih tau kamu.
Mulai hari ini, semua tugas kerja di sini kamu yang mengerjakan.
Kalau enggak, saya pecat kamu.
Tuan, maaf Tuan, jangan pecat saya Tuan.
Makanya kalau kerja yang bener dong.
Bo, siapa tuh?
Kamu samperin ke sana.
Bilangin sama dia, kalau ngemis jangan di sini.
Iya, ingat masih.
Permisi ya? Iya. Ada apa, Pak?
Saya kan mau ketemu saudara saya dan keponakan saya.
Keras-keras ngomongnya.
Ada orang galak.
Udah suruh pergi.
Bilangin, jangan ngemis di sini.
Kamu gak suka?
Kamu itu kalau ngemis jangan di sini.
Udah pergi.
Udah sana pergi.
Mas, Mas mau pergi ke mana?
Nggak usah ikut campur.
Aku mau pergi ke mana, Kek?
Bukan urusan kamu. Eh, Asih. Kamu itu penyakitan.
Aku lagi gak punya duit.
Cincin ini aku jual.
Jangan, Mas. Itu peninggalan suami saya.
Eh, suami kamu itu udah mati.
Jangan.
Kamu itu perempuan yang tidak berguna lagi buat aku.
Nanti, kalau harta kamu sudah habis semuanya,
Kamu buang di jalan.
Biar kau menjadi perempuan penyakitan selamanya.
Eh, jaga tuh.
Besok.